Amir bilang bener ya.
Tapi kan sekarang lagi nggak ada dia.
Jadi kita harus sama-sama buat menang.
Bukan ngedumel kayak gini.
Mendingan kita stop pertandingan ini.
Daripada kita harus dipecundangin kayak gini, Kal. Malu tuh gak?
Cie, dari wajahnya nih, kayaknya udah gak ada kesedihan nih.
Mama doain kamu menang ya.
Udah kalau gitu Boy berangkat ya, takut telat, mah.
Oke. Assalamualaikum, Ma.
Waalaikumsalam anak ganteng.
Udah selesai, Ma?
Hei.
Gimana nih kalau mereka kalah?
Ya jangan sampai kalah lah, makanya ayo kita semangatin semua, oke? Oke.
Coba aja kalau ada Boy di sini. Beb, kamu gimana sih? Payah banget. Aduh, ayo berjuang. Meli.

Minum dulu, minum dulu.
Gak bakal menang, tau gak? Gue ngomongnya kayak gitu sih, Lo kalau ngomong dijaga ya, lihat semua yang lain. Jadi ngedrop.
Belum kalah, Yan. Gue ngomong berdasarkan fakta, Mon. Lu lihat sekarang.
Semua pada semangat, kenapa lo jadi kayak gini sih?
Yan, kamu mestinya juga nggak boleh ngomong kayak gitu.
Tim harus bisa semuanya.
Kita nggak boleh tergantung sama satu orang.
Ada tidak ada Boy.
Tim harus semuanya terlibat.
Yan, apa yang Pak Amir bilang bener ya?
Oke lah Boy jago main bola.
Tapi kan sekarang lagi nggak ada dia.
Jadi kita harus sama-sama buat menang.
Bukan ngedumel kayak gini.
Gue cuma bilang, mendingan kita stop pertandingan ini.
daripada kita harus dicundangin kayak gini

malu tau gak
Yan, lo jangan kayak gitu dong.
Masa lo gini aja udah nyerah sih?
Kan masih ada babak kedua.
Kamu tuh harus buktiin kalau kamu itu bisa, oke?
Aku percaya kok sama kamu.
Pokoknya sekarang kita fokus, ya.
Tetap semangat, ada nggak ada Boy.
Ingat, pertahanan yang terbaik adalah menyerang.
Yuk, kita buktiin ya.
Kalau kerja sama tim itu lebih hebat daripada keahlian satu orang.
Kita udah ngedrop nggak ada Boy.
Jangan sampai kita tambah ngedrop gara-gara gak ada lo.
semangat dong buktiin ke mereka yan
kita butuh lo yan
tuh aku butuh lo